Inilah rekaman CCTV yang berhasil merekam aksi yang dilakukan pelaku pencurian spesialis kotak amal saat memasuki pelataran masjid di mana kotak amal berada.
Dengan santai, nampak pria tidak dikenal mengenakan kaos kuning dan sarung di pundak ini masuk ke halaman menuju teras Masjid Babur Rahmah di Kelurahan Sidorejo pada Kamis dini hari 21 September lalu.
Kondisi yang sepi membuat pelaku nampak dengan santai melakukan aksinya saat mulai membuka gembok atau pengunci kotak amal yang terbuat dari stainless hingga mengeluarkan uangnya.
Menurut Kabag Ops Polres Kotawaringin Barat, AKP Rendra Ade Senin sore, tersangka pelaku berinisial AD usia 35 tahun ditangkap tanpa perlawanan oleh petugas.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka juga mengaku mencuri kotak amal di 23 TKP berbeda di Kabupaten Kotawaringin Barat.
Tersangka juga pernah dihukum dengan kasus yang sama di Jawa Tengah 4 tahun lalu.
Akibat perbuatannya, tersangka terancam hukuman 7 tahun penjara sesuai dengan pasal 363 KUH Pidana tentang pencurian.